Mantan juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19, Ahmad Yurianto, meninggal dalam usia 60.
Tahun pada Sabtu malam. Sejak Kamis lalu, Ahmad Yurianto menjalani perawatan di Rumah Sakit.
Saiful Anwar, Malang, Jawa Timur. Sebelumnya almarhum sempat dirawat di RSPAD Gatot Subroto.
Jakarta karena penyakit kanker usus yang dideritanya. Kemudian perawatan dilanjutkan.
Di kampung halamannya di Malang. Pada Sabtu malam, jenazah disemayamkan di rumah orang.
Tuanya di Jalan Insinyur Kota Batu, Malang. Di mata keluarga, Ahmad Yurianto adalah sosok yang humoris.
Kalau pendiam enggak, ya lucu, guyonan itu. Cuma kalau sama keluarga itu, ya semua kakak-kakaknya.
Semua diumrohkan semua gitu. Alhamdulillah. Jenazah almarhum direncanakan dikebumikan di pemakaman umum.
Di desa setempat pada
Minggu pagi. Barusan mendapat. Sejak 3 Maret 2020, Achmad Yurianto begitu akrab di mata publik sebagai
Juru bicara pemerintah untuk penanganan COVID-19. Lebih dari 4 bulan, Yurianto tidak pernah absen.
Memberi laporan tentang data perkembangan kasus virus corona di Indonesia. Ia pun selalu mengingatkan.
Masyarakat agar berdisiplin mematuhi protokol kesehatan. Jaga jarak, pakai masker. Jangan sentuh.
Mata dan hidung sebelum cuci tangan.
Pakai sabun dengan air yang mengalir sampai bersih. Namun pada 21 Juli 2020, gugus tugas percepatan
Penanganan COVID-19 dibubarkan. Jabatan Yurianto sebagai juru bicara pemerintah untuk penanganan
COVID-19 pun berakhir. Selama masa tugasnya, pria yang akrab disapa Pak Yuri ini berhasil memberi
Kesan bukan hanya kepada rekan kerja, tetapi juga masyarakat luas. Warganet tanah air turut
Berduka atas kepergian Pak Yuri. Di laman Twitter, kata kunci Pak Yuri menjadi topik populer dalam 24 jam.
Terakhir. Tidak hanya mengenang pengabdiannya sebagai garda terdepan dalam pemberitaan, gaya
Keseharian seperti busana batik dan masker batik Pak Yuri pun turut dirindukan. Dalam wawancara dengan
CNN Indonesia Connected 22 Juli 2020, Pak Yuri bercerita mengenai andil sang istri dalam menyiapkan
Busana yang ia kenakan saat bertugas. Kebetulan.
Istri saya kan seneng jahit nih, jadi punya kain perca banyak gitu kan, daripada nggak.
Dipakailah bikin masker aja lah. Nah, nanti tinggal dicocok-cocokkan aja sama baju yang saya pakai.
Jadi maskernya matching gitu ya Pak sama batiknya. Iya, kalau saya kan saya hanya di dalam kaitan.
Pakaian saya menempatkan diri sebagai manekinnya istri saya adalah disuruh pakai ini ya pakai.
Kepergian Ahmad Yurianto tidak hanya meninggalkan duka bagi orang terdekat. Sosok Pak Yuri yang berdedikasi
Dalam memberi informasi akan selalu dikenang. Selamat jalan, Pak Yuri. Tim Liputan CNN Indonesia.